Setuju jadi supplier tetap saya? Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih banyak.
Mudah-mudahan kita bisa bekerja sama dengan baik ya, Pak ya.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Tebar pesona dalam pesawat.
Kamu kok semangat mau buka usaha ya, Sar?
Ya semangat dong, Ma. Ini kan usaha baru.
Harus semangat, masa lemas?
Usaha warung jamu.
Kamu ngapain di sini? Kamu nggak apa-apa?
Harusnya aku yang tanya kamu dong. Kamu kok ada di sini?
Oh, aku tadi kebetulan lewat, Sat.
Aku cuma lagi bingung aja, Wi.
Kamu kan tahu tiap hari aku pergi ke kantor.
Tapi sekarang aku nggak ke kantor lagi.
Aku bingung aja aku harus ngapain.
Rasanya aneh ya.
Ya, kalau menurut aku sih, kamu harus manfaatin waktu luang kamu.
Sebenarnya sih nenek udah nawarin modal ke aku untuk aku buka usaha sendiri, Wi.
Tapi akunya aja yang lagi nggak bersemangat.
Ya, kamu harus semangat dong, Sat.
Yang pasti, aku pasti dukung kamu.
Ya, tapi usaha apa, Wi?
aku juga lagi gak bersemangat
Kamu punya ide nggak?
Ya, aku lagi.
Pengalaman kerja aku kan dikit.
Aku pernah ngapain coba?
Cuman jadi perawatnya Andre.
Terus jadi tukang jamu.
Terus kerja di kafe.
Bukan jamu kan?
Kamu kan udah berpengalaman, Wi.
Wi, kamu mau bantu aku kan kalau kita usaha jamu?
Ya nggak gitu juga, Wi.
Kita buat usaha jamunya lebih menarik.
Daripada harus keliling-keliling, capek.
Tapi ntar nenek marah lagi sama kamu.
Udahlah soal itu sih kamu gak usah pikirin.
Nenek seurusan aku.
Yang penting sekarang kamu setuju apa enggak?
Kamu mau bantu aku nggak?
Kamu anggap aja sebagai modal awal.
Cucu kesayangan nenek datang ke ruangan nenek.
Kok muka kamu kayak gitu sih?
Kamu ada masalah?
Seharusnya aku yang nanya sama nenek.
Gak kenapa tiba-tiba Satria itu mengundurkan diri perusahaan ini nih.
Ini pasti bukan kemauannya Satria.
Kamu kok nanya kayak gitu sih?
Kamu kan dengar sendiri dari Satria.
Kalau dia keluar dari perusahaan ini atas kehendaknya sendiri.
Kok aneh sih pertanyaan kamu?
Nenek nggak bohong sama aku kan?
Kamu nggak percaya sama nenek?
Anda tenang aja, Pak Jimmy.
Uang modal itu pasti akan aman di tangan saya.
Dan Anda akan terima hasilnya.
Ya, harapan saya juga begitu.
Dan saya percaya kok.
Saya akan ke bank sebentar untuk mentransfer uang itu.
Bisa-bisanya dia percayain uangnya sama aku.
Apa maksud ucapan Pak Josh tadi?
Jangan-jangan Pak Josh mau nipu Pak Jimmy.
Jadi Bapak setuju jadi supplier tetap saya?
Terima kasih banyak, Pak. Terima kasih banyak.
Mudah-mudahan kita bisa bekerja sama dengan baik ya, Pak ya.
Sekali lagi terima kasih, Pak.
Tebar pesona dalam pesawat.
Kamu kok semangat mau buka usaha ya, Sat?
Ya semangat dong, Ma.
Ini kan usaha baru.
Harus semangat, masa lemas?
Kena sembelit jangan minum obat nyamuk.
Kamu tulalit.
Coba Mama pegang jidat kamu.
Kamu udah gila ya?
Sayang, tapi nggak jual.
Burung puyuh kepincut.
Mama bisa keribut.
Kamu bikin malu.
Indi, ada apa sih?
Darah tinggiku kumat.
Sampai stadium 4.
Iya, kamu tiap hari juga darah tinggi.
Sat.
Ada apa sih, Sat?
Tahu, lo tanya aja sama nyokap gue.
Gue mau usaha kok dibilang gila.
Padahal usaha gue kan halal, buka warung jamu.
Gak ada yang lain apa, San?
Kamu nggak setuju juga?
Loh, enggak, bukan enggak.
gue tetap akan ngelakuin apa yang gue mau kok
terserah kalau kalian mau
Terserah kalau kalian pada nggak setuju.
Yang penting aku senang dan halal.
Indi, lihat tuh anak kamu.
Dia memang sengaja mau bikin malu keluarga kita.
Mama diam aja deh.
Nek, udah gak usah nambah-nambahin ah.
Pak, Pak Jimmy.
Pak, tunggu, Pak.
Kamu udah perlu dengan saya?
Ya Allah, aku harus gimana?
Apa aku diem aja Pak Jimmy mau ditipu Pak Josh?
Tapi aku dosa kan kalau aku tahu sesuatu yang jahat dan aku diem aja.
Kenapa diam aja?
Sebaiknya Bapak batalin aja bisnis Bapak sama Pak Josh.
Kamu bilang batalin kerja sama saya dengan Pak Jos.
Dengar ya, berani-beraninya kamu ngomong seperti itu.
Kamu nggak ada urusannya dengan bisnis saya.
Kamu benar-benar nggak tahu malu. Tiba-tiba datang lalu ngomong seperti itu.
Nggak cukup selama ini udah bikin saya rugi.
Ini.
kenapa tidak tahu tau
nggak mau lupa
Pak Jos.
Aku belum sempat.
Tapi dia udah marah-marah.
Kayaknya dia nggak mungkin mau dengar omongan aku.
Percuma juga aku ngomong.
Ya, mudah-mudahan Pak Jimmy nanti sadar sendiri.
Sebelum Pak Josh benar-benar nipu dia.
Sebaiknya kamu pergi dari sini.